Waalaikumsalam, Pak Amir.
Maaf saya mengganggu, Bu.
Lagi beres-beres ya, Bu?
Bu Devi jadi berangkat hari ini.
Iya sih, Bu.
Kesempatan pertama itu.
Jangan sampai dilewatin.
Karena kesempatan kedua gak akan mungkin datang.
Saya boleh minta tolong nggak sama Bapak?
Eh, ada apaan tuh?
Ini korban yang tadi ugal-ugalan nih, gue tahu banget tuh motornya warna hijau.
Lo lihat sendiri kan?
Tuh, lihat tuh, kayak gitu tuh.
Nggak tahu teknik yang benar.
Bisa bahayain untuk diri sendiri apalagi orang lain.
Pembalap Kawasaki bukan?
Lo kenal orang ini?
Emang dia siapa sih, Boy?
Ya kenal lah, ini pembalap Kawasaki yang ngetop itu.
Masa gak tau katanya anak motor.
Kudet apaan emang?
Gue gak tahu.
Kudet lo gak tahu.
Kudet itu kurang update.
Makanya upgrade untuk otak lo.
Bang, tadi ngeliat ya kecelakaannya ya, Bang?
Yang pasti sih kayaknya emang dia orang.
Cuman taunya cuma tancap gas doang.
Kita kan sebagai pengguna jalan.
Harus menghormati juga dong pengguna jalan yang lain.
Lagi pula kalau mau ngebut ya di sirkuit.
Jangan di jalan.
Oh, jadi ada tekniknya ya, Bang, ya kalau bawa motor?
Nah bang, kebetulan nih kita juga anak motor nih bang.
Anak motor jalanan nih, udah keren kan style kita.
Nah bang, kalau bisa kita pengen minta diajarin dong bang, teknik-teknik yang benar bawa motor kayak gini bang.
Oke, boleh. Yuk.
Mending kita cari tempat yang lain yuk.
Buat kami nih, khususnya tim Kawasaki, bakat itu emang udah anugerah dari sang pencipta.
Tapi kalau bakat pun gak diasah, tetap hilang juga.
Ya bisa tetap.
Asal giat berlatih, kita pasti bisa.
Asal ada niat dan usaha.
Bang, terus teknik balapan yang bener tuh kayak gimana, Bang?
Nih, pertama-tama kita harus tahu dulu.
Kita harus kenali, pahami kondisi motor yang kita pakai.
Lalu kita belajar untuk riding positionnya.
Nah, itu dia, Bang.
Dia selalu bibirnya yang terdepan.
Gak bisa diubah-ubah.
Makanya bawaan orang jangan dibawa-bawa.
Tapi Bang, ajarin dong bener-bener.
Nih, bagaimana tekniknya biar kita tahu, Bang.
Nih, basicnya kita naik motor, otomatis kita harus pegang stang dengan kuat dong.
Kalau kita nggak kuat, kita menerima hantaman yang keras nih di tangan.
Otomatis bisa mencederai tulang, bisa patah atau keseleo.
Dan hindari, kita pun harus pegang rem tuh harus benar.
Kalau kita menggunakan 4 jari, otomatis powernya semakin kuat.
Jadi pun kita akan banyak menerima bumpy dari di jalan.
Otomatis nanti akan tiba-tiba ngerem sendiri.
Jadi baiknya ya pakai dua jari aja cukup.
Dan untuk kaki kita harus siap juga nih.
Kondisi dengan menginjak rem.
Itu sih paling basic.
Wah, ilmunya bermanfaat banget ya.
Kita juga pengen nih diajarin terus sama Bang Rehan nih biar lebih lancar gitu ya bawa motor kayak gini ya.
Nah, kalau mau datang aja ke sirkuit Sentul Januari ini.
Di situ pas banget ada acara event Kawasaki Racing Academy.
Kalian bisa diajarin tuh cara balap motor yang baik dan benar, terutama aman.
Kalau gitu kita boleh ajak teman teman kita nggak, Bang?
Boleh banget tuh.
Mantep nih, mantep, mantep, mantep.
Oke, kalau gitu saya pamit dulu ya.
Bang, ini helmnya jangan ketinggalan.
Bang, makasih ya. Insya Allah kita datang deh, Bang.
Oke, kalau gitu saya pamit dulu ya.
Sampai ketemu di Sentul.
Harus datang tuh boy kita, boy.
Waalaikumsalam, Pak Amir.
Maaf saya mengganggu, Bu.
Lagi beres-beres ya, Bu?
Iya nih, Pak.
Bu Devi jadi berangkat hari ini?
Masa saya ngelewatin kesempatan emas kayak gini?
Iya sih, Bu.
Kesempatan pertama itu jangan sampai dilewatin.
Karena kesempatan kedua gak akan mungkin datang.
Saya boleh minta tolong nggak sama Bapak?
Apa sih yang selama ini Bu Devi minta tolong ke saya.
Kalau boleh tahu tolong apa ya, Bu?
Saya mau minta tolong Bapak buat ngawasin Chandra selama saya pergi.
Soalnya saya takut, Pak, kalau Chandra pacaran lagi.
Kalau masalah itu mah Bu Devi jangan khawatir.
Saya akan selalu menjaga amanah dari Bu Devi sampai kapan pun.
Kalau si Chandra macem-macem, saya akan langsung kabarin Bu Devi.
Iya, makasih ya Pak Amir.
Ya udah kalau gitu saya permisi ya.
Bu Devi juga mau beres beres lagi.
Atau mau saya bantuin beres-beres, Bu?
Enggak apa, nggak usah, nggak usah, nggak usah. Saya bisa kok.
Ini akan jadi kesempatan emas buat saya.
Biar si Chandra sama Bu Devi putus.
Mau berangkat sekolah.
Iya lupa, saya permisi, Bu.
Ya Allah, semoga aja si Chandra selingkuh.
Semoga si Chandra selingkuh.
Biar ketahuan sama Bu Devi.
Biar diputusin sama Bu Devi.
Jadi aku masih punya kesempatan buat ngedapatin Bu Devi.
Orang-orang pada ke mana ya?
Silakan sit down.
Nih, udah dapat hotelnya belum? Hotel.
Udah dapet ya.
Yah, elah.
Gue tawarin bintang 5.
Milihnya di Jalan Jaksa.
Ya kelihatan sih ya.
Dari ujung rambut sampai ujung kaki.
Juga seleranya kayaknya agak di bawah rata-rata.
Jadi maksud lo selera gue di bawah rata-rata gitu?
Flat kayak dada kamu.
Ih, Mama jangan pegang-pegang, bukan muhrim.
Gak boleh, gak boleh, Ma.
Pacar mama, keles.
Banget, Ma. Udah stop, stop. Ih.
Alah, berisik banget.
Kenapa sih begini?
Jangan didengerin, don't listen to them ya.
Itu mereka cuma sirik tanda tak mampu ngelihat kita.
Aduh, ganteng banget dah.
Norak banget sih mama kita, aduh mama.
Lah kok milek?
Sekolah enggak sih?
Ma, aduh, itu air putih itu bukan white water, Ma.
Sama aja, sama aja, sama aja ya.
Yah, dia nggak mau lagi.
Eh, kamu my sister, udah sana cabut ambilin Sweetie Kulti.
Nggak, sebenarnya gue juga gak ngerti ini Sweetie Kulti apaan sih, Ci?
Ya elah, ini pada nggak pada sekolah apa?
Eh, itu.
They like rada-rada.
So, do you like Indonesia?
Nah, malu manyun mah dia ngerti tuh mah.
Lah kok lu manyun?
Eh, Meli, gimana?